Pengadilan Tindak Pidana Korupsi hari ini kembali menggelar
Sidang dugaan korupsi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Empat pejabat kementerian hari ini dihadirkan sebagai saksi.
Di antaranya Gunawan, Direktur Perbenihan Perkebunan.
Lalu ada juga Hermanto, Sekretaris Dirjen Prasarana dan Sarana Pertanian.
Yang ketiga, Lukman Irwanto, Kepala Subbagian Tata Usaha dan Rumah Tangga.
Dan juga Puguh Hari Prabowo, Bendahara Pengeluaran Dirjen Prasarana dan Sarana Kementerian Pertanian.
Keempatnya akan digali keterangannya soal dugaan pemerasan dan gratifikasi.
Yang dilakukan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo. Semuanya. Empat.
Sebelumnya, Pengadilan Negeri Tipikor juga menggelar sidang lanjutan kasus pemerasan dan gratifikasi.
Dengan terdakwa mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Sejumlah saksi yang dihadirkan menyebut adanya pengeluaran anggaran Kementerian Pertanian.
Untuk kepentingan pribadi keluarga Syahrul, dari pembelian jam tangan hingga perawatan kecantikan.
Dalam persidangan, saksi mengungkap pengeluaran anggaran untuk perawatan kecantikan istri hingga anak Syahrul Yasin Limpo.
Para saksi yang merupakan pegawai Kementerian Pertanian mengaku terpaksa mengikuti arahan pimpinan.
Menyediakan anggaran maupun membayar pengeluaran Limpo dan keluarganya.
Untuk apa namanya, pelayanan kecantikan, apa namanya, dokter kecantikan, tahu enggak saudara? Pernah enggak dimintai ke saudara? Iya, Yang Mulia. Apa? Ya. Perawatan kecantikan.